Pak Rete kalau yang gratisan aja mau.
Ini bukan pelit, Bu Ranti.
Ini mah irit namanya.
Irit sama medit itu cuma beda tipis, Pak Rete.
Ini namanya servis terhadap konsumen.
Mangga, Pak. Aman lah, Pak.
Pak RT, kita boleh kan ikutan?
Iya, kita mau nemuin tuyul itu.
Ini anak-anak kenapa jadi pada pengen ikut ikutan sih semuanya?
Eh, Mang Duloh.
Nah, nih, ini dia.
eh mang duloh
Loh, ada apa ini rame-rame di depan warung?
Mau beli makanan?
Mau nyari tuyul.
Kon
Kita itu ke sini bukan mau makan, tapi mau minta pertanggungjawaban sama Mang Dulo.
Pertanggungjawaban apa, Bu?
Ya, karena Mang Dulo piara.
Miara tuyul.
Yang benar aja tuh, Pak.
Enggak atuh, Pak.
Udah deh, Mang Dulo nggak usah ngeles.
Ngaku aja deh, ngaku.
Ngaku aja Bang Dulo.
Aja main tuduh.
Atas dasar apa bapak saya ini memelihara tuyul?
Itu udah jelas nih.
Jelas nih ya.
Sekarang dia punya rumah makan, punya.
Rumah sendiri.
Beda rumahnya. Setuju. Ayo.
panango kennen di sini
Udah Idun, nggak apa-apa. Biar mereka pisah sendiri, ada tuyul apa enggak?
Aku jadi ngerasa nggak enak sama Mang Duloh.
Apalagi aku, Kak, kalau aku keceplosan. Kasihan Bang Dulo, rumahnya sampai digeledah warga.
Iya, rumahnya sampai dia cakak-cak gitu. Ih, mereka itu pengen nyari bukti ada tuyul.
Gimbal atau enggak? Tapi kan kalau ada tuyul di sana, berarti Bang Dula udah rugiin kita semua.
Ini jangan-jangan kalian yang ngasut warga supaya warga ngeledah rumah saya.
gak orangtua enggak anak anak nurduk aja tanpa bukti
Gak orang tua.

Bang Idun gak gitu maksudnya.
Udah deh, Mang Dulo nggak usah sumpah-sumpah.
Saya teh nggak percaya.
Bah, Mbak beneran kan nih bisa nangkep tuyul gimbal tuh? Eh.
Jangankan nangkep tuyul gimbal.
Nangkap yang miaranya aja, aku bisa.
Jangan-jangan sekolahnya tinggi.
Berapa ya, Mbah?
Iya, maksudnya kalau orang sekolah tinggi itu pasti S-nya tinggi levelannya.
Oh, maksudnya tuh sarjana, ya toh?
Sarjana, S1, S2, S teller juga bisa.
Mbah punya pabrik es krim ya?
Sekolahnya level tinggi. Itu udah S, S1, S2.
Susah ya kalau ngomong sama orang yang satunya budek, yang satunya otaknya mawur.
Ane tuh kagak budak, cuma kurang pendengaran doang.
Ini orang pinternya, sengaja saya cariin supaya bisa menghentikan teror tuyul gimbal di kampung ini, Pak RT.
Masa sih dia bisa nangkep tuyul?
Jaminannya apa kalau dia teh bisa nangkep tuyul?
Saya akan buktikan dulu. Nanti kalau tuyulnya nggak ketangkep, gak usah bayar.
Wah, ya udah kalau gitu mas setuju lah. Nggak usah bayar dulu nggak apa-apa ya kan, buktiin dulu.
Pak Rete kalau yang gratisan aja mau.
Ini bukan pelit, Bu Ranti.
Ini mah irit namanya.
Irit sama medit itu cuma beda tipis, Pak Rete.
Ini namanya servis terhadap konsumen.
Mangga, Pak. Aman lah, Pak.
Pak RT, kita boleh kan ikutan?
Iya, kita mau nemuin tuyul itu.
Ini anak-anak kenapa jadi pada pengen ikut ikutan sih semuanya?
Kita juga pengen nih.
Teror tuyul di kampung kita ini.
Udah Pak RT, ajak aja kasihan.
Tapi awas ya jangan sampai ngeganggu loh.
Seneng banget perasaan.
Jadi, salah satu ciri orang yang melihara tuyul itu jalannya membungkuk.
Karena dia dalam beroperasi harus digendong.
Jadi kita harus cari orang yang jalannya membungkuk.
Karena pasti ada sesuatu di punggungnya.
Gak salah lagi.
Jangan asal main tuduh orang aja.
Udang juga bongkok.
Berarti udang juga miara tuyul.
Heh, udah mah dari sononya bungkuk.
Dia tuh bungkuk jalannya.
Berarti Mang Dulo yang miara tuyul gimbal.
udah banget kacau shelly
Mang, Mang Dulo. Mang Dulo.
sosiala balik jadinya aku bugi bilang
belah t inu
Elah, kok malah pingsan? Bang, ya Allah. Itu karunya, karunya. Alah ini. Eh, sini. Sini kamu.
Lihat kan, dia itu pingsan karena dia ketakutan sudah ketahuan merah tuyul. Wah, hebat deh.
Mati ya. Lebih baik sekarang mendingan kita nolongin Bang Dulo aja. Ah, tuyulnya di mana? Aduh, Bu Menik, tuyul lagi, tuyul lagi. Itu.
Karunya tinggal emang dulu. Duh, gimana tuh Pak Rete?
Pak RT, Saya nggak terima ya, gara-gara kalian nuduh bapak saya miara tuyul. Ayo Bang Idun, aduh ya Allah.
Bapak saya jadi serangan jantung.
Bang Idun sabar dulu atuh, sabar tenang ya. Eh, Bang Idun, kita tuh nggak asal nuduh.

Ngeliatin Mang Duloh gendong tuyul gimbal. Gak mungkin. Bapak saya nggak mungkin tidak.
Tuyul. Iya, ya udah Bang Idun tenang atuh, sabar. Gak boleh emosi gitu. Eh, Bang, Bu Meni itu dia tuh gak salah.
Fitnah, bukan sembarangan ngomong. Tapi kita semuanya tuh ngeliat sendiri kok. Bukti.
Sudah bicara lebih dari sekedar kata-kata. Loh, ya, saksinya juga banyak kok. Ya.